Susah ngeluarin duit dari dompet ta. Ih, enak banget sih cewek-cewek pada dapat boneka. Kita ada.
Apa-apa. Kan, Dam? Iya dong. Namanya juga cewek. Kan kalian cowok. Ya iyalah, masa cowok pada mau main boneka.
Boneka juga gimana sih? Cowok tuh bukan main boneka. Tuh benar, main apa dong Pak Rete? Sulam alis. Eh Pak Rete, nggak boleh begitu, anak kita kan cowok. Rahasia.
Akbar. Ah, ngagetin aja. Ngapain sih, Sip? Maaf RT, iya. Kita pada pengen ngumpet.
Pak RT. Iya, Pak RT. Apa Pak RT pengen ikutan ngumpet? Eh, kampung ini kan luas, cari tempat lain aja. Ah.
Ah.
Aja. Rudax, ngapain sih? Yalah, bocah. Sampai.
Udah.
Nggak usah pakai asap-asap segala.
Informasi yang kalian dapetin mana?
Loh, kok kalian diem aja sih?
Mana perkembangan teror terakhir kalian?
Bella, kita balik yuk.
Kita putar ya.
Jadi ternyata ini teh semua ulahnya kamu ya, Amir?
Jadi Om Amir yang meneror warga.
Udah ketahuan.
Ketua.
Sekarang kita semua sudah tahu kamu siapa.
Namanya bagus kamu.
Jadi kamu ya Amir.
Yang membuat Messi ketakutan cantik kayak begini dan juga mengganggu para warga?
Pak RT, orang kayak gini itu nggak bisa dibiarin.
Harus dikasih hukuman, ya.
Iya benar tuh Pak RT.
Jadi benar kamu di belakang semua ini, Amir?
Udah ngaku aja lo.
Eh, ngaku eh.
Amir, toko boneka ini akan Bapak wariskan sama kamu.
Jadi.
Bapak harap mulai sekarang kamu bantu Bapak jaga toko ini dengan baik ya.
Nanti kan juga untuk kamu.
Pak, kenapa sih Amir dikasih toko ini, Pak?
Kakak-kakak yang lain aja dikasihnya yang bagus-bagus.
Ada yang dikasih toko emas.
Ada yang dikasih toko onderdil motor.
Masa Amir cuma dikasih toko boneka ini doang sih, Pak?
Ini kan mainan perempuan, Pak.
Cocok buat Amir, Pak.
Lagian juga toko ini belum tentu maju kan, Pak?
Amir, disyukuri aja.
Di kampung ini kan nggak ada toko lain yang menjual boneka selain kita.
Nah, jadi tugas kalian itu adalah pura-pura jadi hantu.
Dan kalian harus menakut-nakuti warga.
Sehingga warga takut dan gak mau lagi beli toko boneka.
Pokoknya bikin toko bapak saya itu jadi sepi.
Ntar kalau berhasil saya tambahin lagi.
Silahkan, silahkan.
Wah, ini yang sekarang ini bagus nih bonekanya, Bu.
Ya, nggak ada yang beli.
Bagus-bagus kok, Bu, bonekanya, Bu.
Ya, rencana saya berhasil kayaknya.
Benar-benar kecewa sama kamu, Amir.
Pak Umar, mohon maaf. Kelihatannya.
Sekali lagi saya minta maaf, Pak RT.
Karena anak saya sudah menyusahkan banyak orang.
Saya janji akan mengurus semua ini, Pak RT.
Saya juga akan membayar ganti rugi buat warga, Pak.
Benar ya? Awas kalau bohong.
Baik, Pak, kalau gitu saya pamit, Pak.
Ya, mari Pak.
Pak RT, Pak RT.
Ih, rumah Pak Rete kan di sana.
Masih kepo aja mau urusan keluarga.
Wah, terbawa suasana saya.
Mari Pak Amir. Assalamualaikum.
beda beda pakai bajunya
Wah, seneng banget sih kalian pada dapat boneka baru dari Pak Umar.
Iya dong, Tante.
Pak Umar itu baik.
Dia gantiin semua bonekanya cewek-cewek yang udah rusak.
Mana bonekanya yang digantiin lebih bagus lagi.
Iya, bonekanya bagus, cantik.
Kok Pak Rete kunaon gitu?
Iya, saya jadi nggak usah keluar uang lagi buat beli boneka.
Saya bukan koret kopet.
Sama aja, susah ngeluarin duit dari dompet ta.
Ih, enak banget sih cewek-cewek pada dapat boneka.
Kita ada peta.
Iya dong.
Juga.
Kan kalian cowok.
Masa cowok pada mau main boneka juga?
Cowok tuh bukan main boneka.
Main apa dong, Pak Rete?
Nggak boleh begitu.
Selalu menang lah. Nih, biar aku.
Tuh, denger gak?
Yang namanya cewek itu selalu menang dan selalu benar.
Endingnya cowok yang menang dan benar.
Tapi tetap harus ngalah.
Oh, Pak Rete nggak mau ngalah sama saya.
Oh, Pak Rete nggak mau ngalah sama saya?
Oh, mau saya tagih uang ke meja.
Ya, ngalah nggak?
iya gak ada generiknya
uh udah mal vendo
j jusr bagau sperang